Beginilah suasana lintasan sirkuit Mandalika pada Selasa. Pembangunan di semua sektor untuk
Mendukung gelaran MotoGP Mandalika yang akan dilaksanakan pada 18 hingga 20 Maret mendatang.
Terus dikebut mulai dari pedok membalap hingga tribun penonton. Setelah mendapatkan masukan dari
Federasi Motor Dunia atau FIM dan tim Dorna Sport terkait kondisi lintasan sirkuit, pihak Indonesia.
Tourism Development Corporation atau ITDC sebagai pemilik sirkuit telah mempersiapkan peralatan.
Untuk melakukan perbaikan dan pengaspalan ulang lintasan sirkuit. Pada sirkuit sepanjang 4,
Km dengan 17 tikungan tersebut nantinya akan dilakukan pengaspalan ulang mulai pada tikungan 17.
Hingga tikungan 5. Di titik pengaspalan ulang ini nantinya akan dilakukan pengelupasan setebal
Cm, kemudian baru dilapisi lagi dengan aspal standar MotoGP.
Oh, belum mulai ya. Rencananya kapan, Pak?
Masih mendatangkan alat-alat dan material batu dari Palu. Itu kalau sudah semua baru akan dimulai.
Dimulai kalau nggak salah di awal Maret ya, saya agak lupa tanggalnya, selama 5 hari. Ya.
5 hari selesai baru dikatakan selesai. Kapan itu selesainya? Tanggal 10. Siap. Kalau yang tadi ini apa yang disampaikan itu, Pak?
Ini beda antara aspal yang bagus, yang betul dengan aspal yang bukan.
Alat-alat berat untuk melakukan pengaspalan ulang lintasan sirkuit Mandalika tersebut kini sudah tiba.
Di lokasi. Saat ini pihak ITDC sedang menunggu material kerikil lintasan yang didatangkan dari
Palu. Kepala Staf TNI Angkatan Darat bersama Gubernur NTB dan rombongan didampingi pihak
ITDC memantau kesiapan pengaspalan ulang tersebut dan menyaksikan dari dekat lokasi lintasan yang
Akan diperbaiki. Kita melihat juga bagaimana kesiapan di sini.
Intinya bahwa TNI Angkatan Darat akan mendukung sepenuhnya proses pembangunan di Mandalika ini.
Cepat selesai dan ini merupakan suatu kebanggaan bagi bangsa Indonesia. Saya pun merasa.
Sekali punya sirkuit yang berskala internasional, dan harapan kita tiap bulan nanti kata Bapak Gubernur akan diadakan sirkuit terus.
Perbaikan lintasan dari tikungan 17 hingga tikungan 5 sepanjang 1,25 km direncanakan akan dilaksanakan.
Mulai awal Maret mendatang. Diharapkan pengerjaan akan tuntas dalam 5 hari. Lalu Rahmat Juniadi,
Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.